Ini sudah terlalu lama, kondisi psikologis anak kita dan cognitive learning loss anak kita sudah terlalu kritis.
Kita harus secepat mungkin membuka dengan protokol kesehatan yang ketat.
Laporkan ke kami dan kami akan bertindak secara tegas kepada universitas yang mungkin telat menyalurkan dananya. Pernyataan ini disampaikan Mendikbudristek Nadiem Makarim dalam rapat kerja dengan Komisi 10 DPR RI pada Senin 23 Agustus.
Nadiem menegaskan, meski menuai pro kontra, posisi pemerintah tetap pada aturan pembelajaran tatap muka.
Ada beberapa alasan yang membuat Nadiem mendorong daerah agar segera melakukan sekolah tatap muka.
Sesuai dengan surat keputusan bersama atau SKB 4 Menteri.
Di antaranya, PJJ yang berlangsung hampir 2 tahun mengakibatkan anak kehilangan kesempatan belajar.
Anak pun berisiko mengalami cognitive learning loss.
Selain itu, Nadiem menyebut kondisi ini turut berdampak pada psikologis anak karena harus belajar pada kondisi berbeda.
Learning loss yang terjadi pada siswa juga berdampak.
Pada penurunan capaian belajar.
Nadiem juga menyebut banyak terjadi kasus putus sekolah selama masa PJJ di sejumlah daerah di Indonesia.
Hingga kasus kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT.
Nadiem Makarim juga menegaskan vaksinasi siswa bukanlah syarat dalam pelaksanaan pembelajaran tatap muka atau PTM.
Hal ini sebagai klarifikasi atau isu yang beredar kalau siswa wajib divaksin sebelum memulai pembelajaran tatap muka.
Menurut Nadiem, justru setiap guru dan tenaga
Pengajarlah yang harus sudah divaksin sebelum memulai PTM.
Dengan kata lain, setiap sekolah yang tenaga pengajarnya sudah divaksin wajib melaksanakan pembelajaran tatap muka.
Vaksinasi tidak menjadi kriteria untuk boleh tatap muka.
Semua di zona PPKM level 1 sampai 3 boleh tatap muka.
Nggak perlu memikirkan, nggak perlu ada konsiderasi vaksinasi apa tidak.
Tapi bagi sekolah yang guru dan tenaga pendidiknya.
Sudah lengkap divaksin, dia wajib menyediakan opsi tatap muka.